Kalian jadi babak belur kayak gini.
Bahkan lo sadar gak sih?
Lo bisa aja kehilangan nyawa lo.
Cuman gara-gara lo bertarung kayak tadi.
Pokoknya ini udah kayak bolos berjamaah deh, Put.
Tuh, kamu dengar sendiri kan Pak Regar bilang apa?
Jadi sebenarnya kamu di mana?
Terus kalian lagi ngumpul atau gimana sih?
Kok tiba-tiba nggak ada semua?
Jawab ibu dong, jangan diem aja.
Jawab, kamu ada di mana sekarang?
Aku sekarang lagi di rumah sakit, Bu.
Temen aku ada yang cedera.
Aku sampai gak ngecek HP karena panik banget tadi ngurusin mereka.
Kamu bener gak apa-apa?
Atau ibu ke sana nih jemput kamu sekarang ya.
Nggak usah, Bu, gak apa-apa kok.
Aku juga baik-baik aja, aku gak.

Nanti sampai rumah aku akan cerita.

Maaf ya udah bikin ibu khawatir. Sampaiin maaf aku juga ke Pak Regar ya, Bu.

udah dimatiin pak
Kata Putri dia baik-baik aja, Pak.
Terus dia minta tolong sampein ke Pak Regar.
Kalau dia minta maaf karena udah bikin kita panik.
Yaudah kita pulang ya Pak ya.
Yang penting saya udah dapat kabar dari Putri.
Pakai yang ini aja.
Iya, makasih Pak Regar.
Put, saran gue lo gak perlu deh ceritain semuanya ke nyokap lo.
Takutnya masalahnya jadi merembet ke mana-mana.
Gue gak mau ya, Put, kalau sampai orang tua kita semua jadi tahu masalah ini.
pertanyaan pertama apa yang kamu mau bilang
Gue harus bohong lagi sama ibu gue.
Kemarin gue udah bohongin ibu gue soal beasiswa.

Lagian gue setuju kok sama Putri.
Kalau kalian berdua ngedukung si Pangeran sama Rizky buat berantem.
Harusnya dipikirin dulu resikonya kayak gimana.
Jangan bawa-bawa Putri buat bohong.
Gak setuju sama gue?
Oh, apa lu mau?
Kalau orang tua kita semua jadi tahu tentang masalah ini.
oh apa lu mau
Gak gitu, Ji, tapi.
Yang diomongin Citra bener juga.
Kita tuh harusnya dari awal tuh pikir mateng-mateng.
Lihat kan akhirnya kayak gimana endingnya.
Mau gimana pun juga.
Kita harus terima resikonya lah.
Udahlah, gak usah dibawa pusing.
Nyokap gue gak akan bawa masalah ini ke mana-mana.
Kecuali kalau gue bohong.
Nah, baru semuanya jadi ribet.
Ini mau dibawa ke mana?
Karena pasien pangeran masih perlu.
Kira-kira berapa lama?
Belum bisa dipastikan.
Kalian temenin pangeran ya.
Gue mau lihat kondisinya Rizky.
Jangan tinggalin gue ya.
Tolong jangan kasih tahu nyokap gue ya.
Kalau gue lagi ngerjain tugas kelompok di rumah teman.
Kalau dia mau ada.
Ngerjain tugas kelompok di rumah temennya.
Tapi aku juga gak tahu tante temennya yang siapa.
Makasih ya, Put.
Udah nengokin gue ke sini.
Gue pikir setelah pertarungan tadi.
Lo bakal jauhin gue.
Mungkin emang sebaiknya gue jauhin lo, Ki.
Lo gak perlu jelasin apa-apa, Ki.
Harusnya lo tahu kalau lo salah.
Dan gue kecewa banget sama lo.
Kalian jadi babak belur kayak gini.
lo kan lo sadar gak
lo gak sadar gak
lo gak sadar gak
lo gak sadar gak sih
Cuman gara-gara lo bertarung kayak tadi.
Kalau sampai kalian kenapa-napa.
Atau hal buruk terjadi sama kalian.
Gue akan jadi orang yang merasa paling bersalah, Ki.
Jadi daripada itu semua terjadi.
Gue aja yang pergi dari hidup kalian.
Alasan kenapa gue ngelakuin semua ini.
Lo kecewa sama gue.
lo jangan tinggalin gue
Satu-satunya alasan.
Yang bikin gue bisa tersenyum.
apalagi kalau semuanya penyayai
Jadi please jangan tinggalin gue, Put.
Permisi, Mas Riki.
Mas dipindahkan dulu ya ke ruangan inap.
Iya, soalnya kan dokter masih mau melakukan observasi dulu.
Sus, tapi saya baik-baik aja kok, Sus.
Kenapa sih lo gak nurut aja?
Ini kan demi kebaikan lo.
Semua orang juga bisa lihat kondisi lo, Ki.
Please kali ini dengerin.